Di Ponpes Majmal Bahrain Shiddiqiyyah, Jombang, Jawa Timur kembali normal. Aktivitas belajar mengajar santri maupun santriwati pada Kamis pagi sudah seperti biasanya. Sebelum memulai aktivitas belajar mengajar, para santri dan santriwati Pondok Pesantren Majma'al Bahrain Shiddiqiyyah, Desa Losari, Kecamatan Ploso, mengikuti upacara bendera.
Menurut Kepala Sekolah Tarbiyah Hifdzul Ghulam Wal Banat atau THGB Shiddiqiyyah,
Aktivitas belajar kembali dimulai Kamis ini setelah libur Hari Raya Idul Adha.
Ia menambahkan meski sempat ada kekhawatiran dari orang tua santri,
Sistem pembelajaran serta kegiatan anak didik di Ponpes akan tetap berjalan normal.
Pada hari ini memang hari yang pertama masuk kembali setelah libur.
Karena pada Hari Raya Idul Adha kemarin anak-anak libur selama 6 hari.
Mereka tetap ingin sekolah di sini terus, tidak ada pengaruh apa pun.
Karena sudah punya keyakinan yang kuat sekolah di pesantren Majma'al Bahrain Shiddiqiyyah ini.
Dari para wali murid dan juga murid-murid.